Untuk hal yang lain yang tidak terkait dengan KEM PPKF saya tidak komentar.
Kita terus berkomunikasi dengan tim maupun orang-orang yang ditunjuk oleh Pak Prabowo.
Sehingga apa yang kita tuangkan akan bisa sedapat mungkin memasukkan seluruh aspirasi.
Sehingga pemerintah baru programnya dan prioritas pembangunannya tetap bisa berjalan tanpa harus menunggu waktu.